Sejumlah foto dan replika dokumen bersejarah terkait pengakuan atas kedaulatan Indonesia oleh Amerika Serikat di awal masa kemerdekaan.
Menyambut saya saat memasuki gedung bersejarah The Heritage Building di Kompleks Kedutaan Amerika Serikat di kawasan Gambir, Jakarta Pusat.
The Heritage Building yang juga dikenal sebagai Gedung Syahrir dibangun pada abad ke-19.
Beberapa kali berpindah kepemilikan, akhirnya gedung bergaya arsitektur neoklasikal New Indies.
Yang diadaptasi untuk menyesuaikan iklim tropis Indonesia ini digunakan sebagai kantor perwakilan pemerintah Amerika Serikat di Indonesia.
Setelah sebelumnya di tahun 1949 sempat menjadi kantor dan kediaman bagi delegasi Indonesia yang dipimpin Sutan Syahrir.
Saat itu delegasi Indonesia tengah mempersiapkan diri menghadapi diplomasi Belanda pada konferensi meja bundar di Den Haag, Belanda.
Salah satu dari perundingan terakhir yang digelar antara Indonesia dengan Belanda menghasilkan pengakuan kedaulatan Indonesia dari Belanda pada 27 Desember 1945.
Dan sekaligus mengakhiri penjajahan negeri kincir di Nusantara.
Durability and dependability of the partnership and friendship between the United States and Indonesia. Our embassy is a testament to the commitment that the United States has made to a future of shared prosperity. Upaya pemerintah Amerika Serikat merestorasi Heritage Building mendapat apresiasi dari pemerintah Indonesia. Saya apresiasi sekali nilai sejarahnya, nilai sejarah diplomasinya, dan tentu nilai kita mempertahankan kemerdekaan. Secara khusus pemerintah.
Pemerintah Amerika menjaga bangunan ini adalah sebuah tindakan yang kami sangat apresiasi sekali. Kita berharap.
Ini nantinya akan menjadi tempat di mana masyarakat juga secara terbatas tentunya bisa ikut menikmati, khususnya para pelajar.
Memakan waktu hingga 6 bulan dan melibatkan jasa arsitek asal Amerika Serikat serta sejumlah pekerja lokal.
Proses restorasi The Heritage Building selesai dilakukan pada Agustus 2000.
Meski belum ditentukan kapan,
Rencananya gedung berukuran 18 x 8 meter ini akan dibuka untuk umum.
Meski dalam kapasitas terbatas karena harus mendapatkan izin terlebih dulu dari pihak kedutaan.
Dibangun pada awal abad ke-19, gedung yang sempat dinamakan Gedung Syahrir ini menjadi saksi sejarah kemerdekaan Indonesia.
Dan juga menjadi saksi bahwa negara Amerika Serikat adalah salah satu negara yang mendukung kemerdekaan.

Dari bangunan ini memakan waktu beberapa bulan, namun ada tiga

Setidaknya konstruksi ulang dari bangunan ini bisa menyerupai atau sama persis dengan bangunan yang sudah dibangun berabad-abad yang lalu.
Nah, ini adalah salah satu bangunan yang penting dan memiliki arti sejarah bahwa memang kemerdekaan Indonesia dan kedaulatan negara ini sudah mendapatkan dukungan sejak awal dari negara adikuasa seperti Amerika Serikat.
Sufiani Tanjung, Himawan Amri, Jakarta.